Pemerintah Indonesia telah mempersiapkan aturan untuk memulai fase new normal.
Sejumlah komentar beragam pun muncul di publik.
Lantas bagaimana ahli epidemiologi merespon hal ini?
Kita akan langsung berbincang melalui sambungan Skype.
Dengan Kepala Departemen Epidemiologi Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia,
Halo, selamat sore Pak Tri.
Selamat sore, Bu Dea. Iya.
Ini kita tahu bahwa faktanya pemerintah Indonesia akan menerapkan fase new normal.
Dengan kapasitas laboratorium pengetesan spesimen pasien COVID-19 yang dimiliki pemerintah saat ini,
Apakah Anda melihat ini atau melihat penerapan fase new normal ini pada awal Juni sudah tepat?
Jadi persyaratan new normal itu dari WHO ada 6 gitu.
Satu, ada kasus COVID-nya dapat dikontrol begitu.
Jadi dikontrol itu bukan basic reproduction ini rate-nya kurang dari satu.
Tapi insidennya seminimal mungkin.
Atau jumlah kasus barunya minimal mungkin.
Kalau paling bagus nol begitu.
Jadi nol kalau tidak mungkin harus minimal mungkin.
Yang menetap dalam satu minggu atau 2 minggu begitu.
Yang itu syarat pertama.
Syarat kedua adalah fungsi deteksi dan fungsi lab begitu.
Testing, kemudian fungsi isolasi dan fungsi karantina bisa di.
Dilakukan begitu di daerah tersebut begitu.
Yang ketiga adalah kasus import dapat diketahui.
Jadi kalau dari Bekasi, apakah kasusnya dari Bekasi?
Apakah kasusnya dari daerah Karawang, itu dapat diketahui begitu.
Keempat adalah kasus import itu dapat juga dideteksi begitu.
Kelima adalah kesiapan dari.
Tempat kerja terhadap minimalisasi faktor risiko terhadap COVID-19.
Kemudian keenam adalah partisipasi masyarakat.
Pak Tri, ini ada 25 daerah, baik kota maupun kabupaten.
Yang kemudian akan menerapkan fase new normal ini.
Dalam masa hari raya ini kan ada mobilitas manusia yang berkali-kali lipat dari masa sebelum hari raya.
Apakah kemudian daerah-daerah yang menjadi tujuan mudik harus mempersiapkan diri untuk
Mengatasi penyebaran COVID-19 ini?
Ya, jadi kalau daerah tersebut, kalau kasusnya sudah memenuhi 6 kriteria tadi,
Bagi enam kriteria yang oleh WHO ditentukan, berarti dia boleh begitu.
Apalagi dari 500-an kabupaten ada 200 yang masih belum ada kasus COVID-nya begitu.
Jadi dia tentu saja kabupaten tersebut boleh melakukan new normal life.
Tapi kalau dari pengamatan Anda.
Penelitian Anda bagaimana dengan pemerintah daerah sendiri?
Apakah Anda melihat mereka kemudian sudah mulai mempersiapkan?
Karena tentunya pandemi ini kan tidak ada yang siap.
Kalau dibilang tidak ada yang siap, memang tidak ada yang siap.
Bagaimana Anda melihat sejauh ini dari daerah-daerah?
Jadi kalau di daerah sekarang kan sudah ada 78 lab.
Jadi 78 lab akan merupakan rujukan dari kabupaten ke provinsi begitu.
Provinsi kita cuma 30.
Berarti di dua provinsi ada dua lab begitu.
Kemudian kabupaten bisa melakukan isolasi kasus.
Kemudian isolasi karantina PDP atau ODP.
Kemudian bisa menentukan kasus import begitu.
Kemudian apa itu dari daerah dia atau dari daerah yang lain.
Kemudian bisa melakukan partisipasi masyarakat.
Jadi kalau sekarang dilakukan new normal pada awal Juni.
Ini rasanya tidak mungkin untuk melibatkan partisipasi masyarakat secara full begitu.
Jadi partisipasi masyarakat harus disiapkan dengan baik.
Dilakukan penyuluhan besar-besaran di dalam kabupaten tersebut.
Kemudian baru normal life.
Bila dirasakan masyarakat sudah siap, dilaksanakan.
Apakah Anda melihat pemerintah Indonesia ingin menerapkan konsep apa ya?
Herd immunity dalam menghadapi penyebaran COVID ini?
Konsep herd immunity akan berbeda.
Kalau konsep herd immunity, pemerintah tidak mencegah atau
Bahkan membiarkan orang-orang terinfeksi.
Maka orang-orang yang terinfeksi akan memiliki imunitas.
Dalam dirinya.
Dan kalau udah banyak yang terinfeksi.
Yang terinfeksi belum tentu sakit ya.
Terinfeksi udah banyak.
Baik, terima kasih perbincangannya Pak Tri Yunis Miko.
Ini adalah Kepala Departemen Epidemiologi Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.